Kita akan bicara soal media sosial yang biasanya identik dengan hal-hal yang menyenangkan.
Tapi tidak dengan media sosial yang satu ini.
Di Yogyakarta ada salah satu pengembang yang menciptakan sebuah platform khusus.
Untuk pasien penyakit berat agar bisa saling berkomunikasi.
Koresponden kami lagi-lagi punya rangkuman untuk Anda.
Menghubungkan pasien untuk berbagi pengetahuan dan informasi.
Aplikasi Pasienia berusaha menjadi jembatan sesama pasien.
Untuk saling memberikan dukungan moral.
Forum, social media, atau apa?
Sosial media.
Sosial media, jadi kita menghubungkan pasien dengan kesamaan penyakit itu.
Biar saling berbagi dan mendukung.
Karena kita ngelihat itu kayak pasien saat ini itu sering ngerasa sendiri gitu loh.
Mereka tidak tahu harus sharing ke siapa, harus minta bantuan siapa.
Dari situ kita melihat masalah itu, kita ingin menghubungkan mereka.
Karena dalam kenyataannya ya, ketika dia terhubung dengan orang yang sama itu.
Dia semakin kuat.
dan dia semakin kuat
Dimas Ragil adalah salah satu pendiri Pasienia.
Bersama delapan rekannya, Pasienia berusaha menyalurkan semangat hidup.
Melalui bantuan teknologi.
Mengandalkan kolom komentar dan tombol support.
Fashionia mengklaim saat ini memiliki 2.900 pengguna terdaftar.
Aplikasi ini sudah diunduh sebanyak 6.000 kali.
Sejak diluncurkan awal tahun lalu.
Salah satu penggunanya adalah.
Lusiana pasien penyakit jantung.
Membantu dalam memberikan informasi.
Kayak obat, jenis-jenis gejala-gejala seperti itu.
Jadi kalau misalkan bertemu secara langsung belum pernah.
Tapi lebih sering berkomunikasi secara virtual.
Berbeda dari Lusiana.
Astri divonis mengidap penyakit kanker tiroid stadium 3.
Sejak 3 tahun lalu.
Wanita 25 tahun ini melihat aplikasi pasiennya.
Sebagai cara baru untuk saling menguatkan sesama penyintas.
Setelah saya terdiagnosis, tervonis untuk mendapatkan penyakit ini.
Merasa, oh, kehidupan ini udah berakhir gitu.
Padahal kalau kita punya teman-teman yang senasib gitu kan.
Merasa senasib sepenanggungan gitu sesama pasien.
Itu lebih enak.
Saya melihat di pasiennya ini tuh tercover sih.
Berdasarkan riset kesehatan dasar tahun 2013.
Dari total penduduk.
Melihat ini, Pasienia memiliki cara sendiri dalam membantu pasien.
Ketika berburu informasi.
Kurasi informasi kesehatan.
Yang itu tentu saja sudah divalidasi.
Sehingga user tidak perlu mencari sendiri ke website-website.
Yang kadang-kadang itu informasinya belum valid.
Ini rata-rata penyakit berat atau penyakit ringan yang memang.
Engagement yang kuat di sana.
Jadi kebanyakan itu penyakit menaun ya.
Penyakit apa? Penyakit diabetes, jantung, terus kanker kayak.
Mereka kebanyakan itu sharing sharing treatmentnya dia.
Sharing tentang masalah dia di keluarganya.
Gimana cara ngerawat orang kanker kayak gitu.
Jadi bukan hanya orang yang sakit aja sih.
Di aplikasi kita ini juga orang-orang yang rawat orang sakit itu.
Jadi mereka perlu saling terhubung.
Aplikasi Pasienia baru tersedia di platform Android.
Aplikasi ini juga masih minim pengguna aktif.
Dan memiliki beberapa kekurangan.
Perlu ditambahkan tagging ya.
Jadi kalau misalkan kita search misalkan tiroid gitu.
Oh, ini tiroid apa-apa.
Kalau ada komunitasnya, ada profilnya.
Seperti itu. Jadi kita akan lebih mempermudah.
Ketika perawatan medis sudah tidak banyak membantu.
Dukungan moral via teknologi menjadi alternatif.
Dalam menumbuhkan kembali semangat untuk tetap hidup.
Radinata Prawira, Yogyakarta.